Mengganggu kegiatan belajar mengajar di sekolah, guru SD SMP Negeri Lantan, Kecamatan Batu Keliang,
Kabupaten Lombok Tengah pada Senin melakukan razia permainan lato-lato yang dibawa oleh para
Murid ke sekolah. Razia dilakukan dengan memeriksa barang bawaan di dalam tas dan meja belajar murid.
Murid. Sebanyak 50 pasang lato-lato berhasil diamankan oleh para guru. Selanjutnya permainan
Lato-lato tersebut disimpan dan akan dikembalikan pada saat anak-anak pulang sekolah. Semenjak
Permainan lato-lato ramai dimainkan anak-anak, kegiatan belajar mengajar di sekolah tersebut.
Jadi terganggu. Suara dari permainan lato-lato yang dimainkan oleh anak-anak sangat mengganggu.
Proses belajar mengajar murid yang lain. Bagi anak. Di antaranya bisa nanti anak-anak itu kena benturan.
Kena, bahkan kena mata yang sekaligus yang bisa mengakibatkan fatal. Yang kedua,
Mengganggu ketentraman proses belajar mengajar. Jadi ketika ada anak yang di luar main itu, main lato.
Plato, tentunya anak yang sedang belajar di dalam kelas merasa terganggu dan tidak nyaman sepertinya untuk.
Pihak sekolah mengimbau kepada orang tua murid untuk memeriksa kembali barang bawaan.
Para murid agar tidak membawa permainan lato-lato ke sekolah agar proses belajar mengajar bisa.
Berjalan lancar. Lalu Rahmat Juniadi, Lombok Tengah, Nusa Tenggara.